Di setiap peringatan Hari Trisuci Waisak, yang paling saya nantikan itu adalah pelepasan ribuan lampion.
Tidak hanya umat Buddha, karena semua masyarakat yang datang ke Candi Borobudur utamanya bisa melakukan menerbangkan lampion-lampion itu di langit Candi Borobudur.
Ya, kalau nanti Anda lihat bagaimana gambarnya, ya itu cantik sekali pemirsa.
Detik-detik puncak perayaan Waisak digelar ribuan umat Buddha dengan hikmat dan ditutup dengan ritual pradaksina atau berjalan memutari Candi Borobudur.
Keindahan
Ribu lampion yang diterbangkan bersama-sama menghiasi langit Borobudur pada Selasa tengah malam.
Acara untuk memperingati Hari Trisuci Waisak ini digelar umat Buddha dan melibatkan warga serta para pengunjung Candi Borobudur.
Bagi umat Buddha, pelepasan ribuan lampion tersebut melambangkan pelita penerang kehidupan.
Batin ini perlu diterangkan dengan cahaya pelita.
Pelita ini diterbangkan ke atas, yaitu supaya semua makhluk mendapatkan penerangan.
Detik-detik puncak perayaan Waisak digelar ribuan umat Buddha dari berbagai daerah di pelataran Candi Agung Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Prosesi berlangsung hikmat saat ribuan umat melaksanakan meditasi dan doa bersama.
Di depan altar Puja Bakti dengan kondisi tangan anjali.
Prosesi detik-detik Waisak kemudian ditutup dengan menggelar ritual Pradaksina atau berjalan memutari Candi Agung Borobudur.
Peringatan Waisak tahun ini mengusung tema transformasikan kesadaran delusi menjadi kesadaran murni.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.